Tak banyak yang tahu ternyata jika hovercraft atau kapal bantalan udara sempat menjadi alat transportasi umum atau komersial.
Dan kini hovercraft memang lebih banyak digunakan untuk keperluan militer.
Inovasi dari teknologi hovercraft yang dianggap penting dalam dunia transportasi ini sekaligus harus menutup CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Kapal bantalan udara.
Atau istilahnya hovercraft dianggap sebagai representasi transportasi masa depan abad 20.
Tak hanya berkecepatan tinggi, kapal melayang ini bisa digunakan hampir di semua medan.
Dari mulai perairan laut, sungai, rawa, pantai, daratan berbatuan, hingga permukaan es.
Kendaraan berjenis amfibi ini hadir sebagai alternatif transportasi di saat kendaraan konvensional tidak bisa.
Menjangkau medan tertentu.
Produksi hovercraft pertama dibuat di daratan Inggris tahun 1952 oleh ilmuwan Christopher Cockerell.
Di bawah bendera perusahaan Saunders Roe, Cockrell membuat hovercraft SRN-1.
Pada dasarnya, hovercraft adalah suatu kendaraan yang berjalan di atas bantalan udara.
Cara kerjanya, bantalan udara ditimbulkan dengan meniupkan udara ke ruang bawah kapal sehingga menimbulkan gaya angkat.
Sedangkan untuk menggerakkan kapal, digunakan gaya dorong yang diperoleh dari baling-baling.
Seperti pada pesawat udara, gaya angkat hovercraft dapat bekerja pada penampang yang luas sehingga tekanan terhadap tanah atau air yang ditimbulkan tidaklah besar.
Hovercraft sempat menjadi transportasi komersial saat Saunders Roe membuat SRN4 di tahun 1960.
Hovercraft penumpang terbesar di dunia ini mampu mengangkut 250 orang dan 30 mobil dengan rute penyeberangan dari Inggris ke Prancis.
Perjalanan berjarak 35 km itu dapat ditempuh SRN4 dengan waktu kurang

Di tengah persaingan dengan transportasi berbasis rel, hingga harga minyak yang terus melambung, membuat SRN4 terpaksa berhenti beroperasi.
Selama beroperasi dari tahun 1968 hingga 2000, SRN4 telah mengangkut sebanyak 70 juta penumpang serta 10 juta mobil.
Dari sisi keamanan transportasi, hovercraft cukup tergolong yang paling aman.
Tercatat hanya dua kecelakaan yang melibatkan hovercraft saat dijalankan secara komersial.
Berkaca dari kemampuannya, idealnya hovercraft memang digunakan untuk kepentingan militer.
Saat ini, hovercraft tempur terbesar dimiliki pihak Rusia, yakni Zubr Class.
Hovercraft kelas Bison ini memiliki panjang 60 meter dan mampu melakukan perjalanan sejauh 480 km.
Zubr Clef memiliki daya angkut maksimum 550 ton, yang berarti setara membawa 8 tank beserta 400 pasukan.
Hovercraft menjadi primadona armada laut negara-negara maritim.
Karena tidak membutuhkan dermaga atau pelabuhan khusus.
Selain untuk kepentingan militer dan misi penyelamatan.
Ternyata hovercraft juga digunakan untuk tujuan olahraga.
Layaknya mobil balap, adu cepat hovercraft juga terbagi dalam berbagai kategori.
Seperti Formula 2 hingga Formula 1.
Di tengah kemajuan teknologi yang berjalan sangat cepat.
Bukan tak mungkin teknologi hovercraft kembali dikembangkan dan digunakan untuk kepentingan umum.
Apalagi teknologi pengganti bahan bakar minyak mulai jamak diterapkan.